Tapi ini juga nanti akan berbeda dengan bantuan-bantuan yang sifatnya darurat ya, Mbak, seperti halnya permohonan pinjam oksigen ya, kemudian misal permintaan mobil ambulan untuk pasien atau jenazah, itu pasti akan berbeda dengan permohonan bantuan-bantuan yang perlu memang kita assessment.
Ini dalam rangka untuk tadi ya memastikan bahwa dana-dana yang kemudian kita salurkan, bantuan-bantuan yang kita salurkan itu tepat sasaran dan tidak tumpang tindih.
Ini makanya perlu kolaborasi tadi seperti yang disampaikan oleh Pak Didik, jangan sampai dan bantuan-bantuan kita numpuk di satu tempat.